Cantik banget tau, Jack. Mana coba lihat.
Berarti bener, lu lihat gambar kagak bener.
Sih lu, Jack? Berarti lu juga pengen lihat gambar gak benar. Nah, berarti bener lu lihat gambar nggak bener. Wih, sama sekali gak benar.
Itu ada gambarnya ini lagi begini.
Makanya pangkalan jadi bau.
Nah, sewa tuh.
Tangannya off, jangan pegangan.
Kambingnya kita bawa ke rumah Kang Bakti aja.
Pakai motor aja biar cepet.
RW-nya nggak kejebak.
Betul Pak, setuju Pak.
Coba kamu telepon Pak RW sekarang.
Ini kambing siapa lagi kalau bukan kambing warga Pak RW?
Tapi warga sini kagak ada yang miara kambing, Pak. Apalagi ternak.
Ini buktinya nih, tuh.
Itu tai kambing semua, kotoran kambing semua.
Eh, Pur, Pur, Pur. Sini dulu sebentar.
Emang warga sini ada yang miara kambing?
Maaf, Pak Lurah.
tolong hantar saya ke rumahnya sebentar
Mari Pak Lurah.
Pak Lurah, saya permisi dulu sebentar ya.
Kang, atuh jangan begitu.
Itu kaki depannya diangkat, Kang.
Nah, gitu, hayu.
Masya Allah, Kang.
Ah, udah ribet.
Saya telepon dulu Kang Baktinya dulu ya.
Nih, pegang dulu kambingnya.
Pak, buka mulutnya, Pak.
Lidah dikeluarin.
Kang, kambingnya udah ada.
Mau dibawa ke mana?
Kalau gitu kamu sumbangin aja ke masjid sekitar.
Nanti saya ke sana ya.
Kata Kang Bakti, kambingnya dibawa ke masjid terdekat aja.
Masjidnya deket dari sini.
Masya Allah, kambing.
Sabar atuh kalem eh.
Kambingnya udah nggak bisa diatur.
Udah kita jalan kaki aja.

Dicari Pak RW.
Kampung Rawa Bebek jadi banyak kotoran kambingnya.
Sekarang kamu taruh kambingnya di halaman masjid.
Terus kamu bersihin bekas kotoran kambingnya.
Ya, Pak. Berangkat.
Ada.
Ini semua gara-gara Kang Amin. Jadi aja disuruh bersihin kotoran kambing. Gara-gara Kang Tisna.
Meren. Ngikat kambingnya nggak kenceng, jadi aja kabur. Ih, jangan mentang-mentang mantan supirnya Kang.
Bahar, Kang Amin nyalahin saya. Apa, Kang? Apa, sok? Sok. Sok apa? Sesama tukang kambing kagak boleh berkelahi.
Akang aja yang di sana.
Pagi-pagi udah ngeliat gambar kagak bener lu. Gue lagi lihat gambarnya Ani dong. Cantik.
Tau, Jack. Mana coba lihat? Oke. Berarti bener. Lu lihat gambar kagak bener. Emang ini
Gambarnya Ani kok. Lihat kalau nggak percaya. Jangan. Nah kan, coba lihat sini. Lihat. Enggak, Cak. Pur, lihat. Jangan, jangan. Pur. Lihat.
Apa sih lu, Jak? Berarti lu juga pengen lihat gambar gak bener. Nah, berarti bener lo.
Lihat gambar nggak benar. Sama sekali nggak benar. Cek, cek, cek, cek. Jangan cek. Itu ada gambarnya ini lagi.
Mana nggak ada gambarnya? Oh, emang ada gambarnya. Ini kok lagi begini nih. Coba aja lo lihat.
Ya, Jack. Kok lu delete?
Sih. Ini sekarang gak ada gambarnya Ani jadi hilang. Emang ada gambarnya? Sekarang nggak ada.
Eh, Pur, lo inget nggak kata-kata Bapak Tisna? Orang yang kagak mau maafin kesalahan temennya,
Ntar dosa gue buat lu semua, Pur.
Pur, dosa gue banyak tau, Pur.
Udah, berarti sekarang dosa gue buat lu. Iya, gue maafin.
Untung lo maafin, kalau kagak lo angus.